Tidak hanya enak dan menyegarkan, timun suri memiliki banyak kandungan nutrisi yang sangat
Sehat untuk tubuh seperti tinggi antioksidan dan juga serat. Namun ada yang unik di sini.
Timun suri sering kali hanya dapat ditemukan saat bulan puasa Ramadan saja. Lantas, kenapa
Timun suri hanya dapat ditemukan di bulan puasa. Sebentar lagi mau buka puasa, saya mau
Beli satu cup timun suri. Bapak mau satu ya? Ya, buah yang satu ini memang seolah seperti
Buah musiman yang hanya muncul saat bulan Ramadan. Ketika bulan puasa datang, pedagang
Buah timun suri ataupun es timun suri menjamur di mana-mana. Tapi di luar bulan puasa, buah ini
Seolah menghilang. Padahal penggemar buah yang satu ini cukup banyak loh. Seperti budaya yang
Mengental pada masyarakat Indonesia, mengonsumsi timun suri untuk berbuka puasa sudah seperti
Kewajiban. Jarang ya, karena memang juga susah ditemuinnya. Adanya mungkin memang di bulan-bulan.
Puasa aja. Itu timun suri itu kayaknya udah jadi budaya ya, saya dari kecil gitu. Nah, sekarang juga.
anak anak juga saya siapkan itu karena saya sudah memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk
memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk
Hilanglah ya hausnya apa segala macam. Aang, seorang pedagang buah.
Mengaku ia hanya menjual timun suri saat Ramadan saja.
Hal ini karena konsumen cuma mencari timun suri saat
Bulan puasa. Selain itu, petani juga menanam timun suri hanya
Menjelang puasa. Dibanderol dengan harga

Timun suri dalam satu hari saat bulan Ramadan. Petani nggak ada yang nanam. Kalau selain bulan puasa ya.
Kalau mau bulan puasa 3 bulan atau 4 bulan pasti udah mulai nanem. Biasanya kalau timun suri.
Sementara itu, ahli agronomi Irfan Suliansyah mengatakan timun suri sebenarnya bukan tanaman.
Musiman. Masih satu keluarga dengan melon dan labu, timun suri dapat ditanam kapan pun. Hanya saja
Tingginya permintaan terhadap timun suri cuma terjadi di bulan Ramadan. Timun suri itu sama.
Dengan tanaman-tanaman labu yang lain, sama dengan timun, sama dengan melon gitu, dia bisa ditanam.
Kapan saja gitu. Cuma kan ini masalahnya dengan pasar gitu kan ya. Di pasar terbesar timun suri.
Itu adalah memang pada bulan Ramadan ini. Orang pasti pada saat berbuka puasa, mereka kan ingin
Makan atau minum yang.
Segar-segar. Nah, biasanya dan timun suri itu memenuhi unsur itu. Jadi Menurut Irfan, kandungan
Timun suri sangat cocok dikonsumsi selama bulan puasa. Selain tinggi kalsium dan fosfor, timun suri
Juga mengandung vitamin A serta vitamin C yang memiliki karbohidrat dan kadar gula lengkap yang
Dapat meningkatkan gula darah tubuh saat berpuasa. Efek segar inilah yang membuat tingginya permintaan.
Selama bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.